Kemacetan. Aduh, itu apa ya, gangguan sehari-hari terutama bagi Anda masyarakat di kota-kota besar.
Kita semua sadar masalah lalu lintas ini menjadi salah satu perhatian utama.
Khususnya di beberapa kota besar di dunia dengan volume kendaraan yang sangat tinggi seperti ibu kota Jakarta.
Berbagai cara dilakukan untuk bisa mengatasi jebakan kemacetan yang terjadi.
Berikut informasi selengkapnya.
Menggunakan moda transportasi massal atau pribadi memang bukan pilihan.
Jika masalah utama kemacetan disebabkan sistem transportasi.
Beberapa perusahaan teknologi dunia pun berinovasi.
Mengubah sistem transportasi agar lebih baik dan efisien.
Jika Anda selalu gusar saat terjebak kemacetan,
Mungkin inovasi kereta cepat dari Hyperloop One bisa sedikit membuat Anda tersenyum.
Moda transportasi massal berbentuk kapsul ini mampu membawa hingga 40 penumpang untuk sekali perjalanan.
Dalam uji coba di Gurun Nevada pada Agustus lalu.
Hyperloop One mampu mencatat rekor kecepatan 112 km per jam.
Meskipun masih jauh dari target kecepatannya, yakni 1000 km per jam.
Tim Hyperloop One menggunakan kesempatan ini untuk menguji kesiapan komponen sistem yang mereka kembangkan.
menerapkan teknologi makrofotos
menerapkan teknologi makrofotos
menerapkan teknologi makrofotos
Menerapkan teknologi.
menerapkan teknologi makrofotos
menerapkan teknologi makrofotos
Lupuan menggunakan komponen air bearing.
Berupa bantalan yang digunakan untuk menciptakan udara bertekanan rendah.
Hal inilah yang mampu membantu kapsul bergerak melayang.
Seperti interaksi magnet dengan kutub.
Yang juga diterapkan pada kereta cepat Shinkansen.
Dilansir melalui laman cnnindonesia.com.
Hyperloop siap dibangun di Indonesia.
Saat ini tercatat ada 3 proyek transportasi Hyperloop.
Yang disiapkan di tahap awal.
Yakni Bandara Soekarno-Hatta ke pusat Jakarta.
Disusul Jawa dan Sumatera.
Bayangkan, mobil pribadi Anda dapat melakukan perjalanan.
Dengan kecepatan 321 km per jam.
Sebuah konsep serupa Hyperloop One.
Dibuat dengan tujuan membangun jaringan transportasi.

Connect.
Sistem yang dikembangkan Arrivo berupa jaringan rute transportasi khusus.
Berbeda dengan jalur kereta.
Memungkinkan mobil yang berada di atasnya akan meluncur terbang.
Bertujuan meringankan infrastruktur padat wilayah.
Raivo tidak hanya mencakup mobil pribadi.
Sistem ini juga dapat digunakan untuk pengiriman kargo.
Dan angkutan penumpang.
Arrivo yang didirikan oleh mantan

Menyatakan telah membentuk kemitraan.
Dengan Departemen Perhubungan Colorado.
Untuk membangun uji coba Arrivo di kota Denver.
Menanti terwujudnya konsep revolusioner ini.
Memang tidak secepat teknologi itu sendiri.
Namun setidaknya, inovasi ini memberikan solusi potensial.
Untuk warga kota yang setiap hari terkena jebakan kemacetan.